Kita ke informasi lainnya, Saudara, seorang ibu hamil ditemukan tewas di sebuah ruko di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Hasil penyelidikan polisi menunjukkan korban tewas akibat dibunuh.
Rekaman CCTV memperlihatkan momen sebelum korban ditemukan tewas di sebuah ruko di Jalan Boulevard Raya Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tampak korban bertemu dengan seorang pria di dalam ruko pada Jumat 19 April lalu.
Pria itu membawa koper dari dalam ruko dan sempat berbincang dengan korban.
Tak lama kemudian, pria itu pergi meninggalkan ruko.
Hasil olah tempat kejadian perkara sementara.
Mengantongi identitas seorang pelaku, seorang yang diduga pelaku pembunuhan terhadap ibu hamil tersebut.
Terduga pelaku berhasil diidentifikasi berdasarkan hasil penyelidikan dan analisa video rekaman kamera pemantau di sekitar lokasi kejadian.
Polisi kini tengah melakukan pengejaran terhadap terduga pelaku.
Mayat salah seorang perempuan di Kelapa Gading yang bersimbah darah diduga dibunuh.
Kemudian dari hasil olah TKP, analisa serta penyelidikan, kami telah mengantongi identitas pelaku.